Juru bicara Presiden Johan Budi angkat bicara tentang isu reshuffle kabinet yang sedang berhembus.
Mantan juru bicara KPK ini tidak menampik soal kemungkinan adanya reshuffle usai Lebaran.
Apakah Pak Presiden sudah memanggil menteri-menteri yang sudah diperiksa atau yang sedang diperiksa oleh KPK?
Saya kira itu pasti sudah dilakukan oleh Pak Presiden.
Pasti Pak Presiden meminta penjelasan dari menteri yang bersangkutan kenapa dia diperiksa oleh KPK.
Pasti itu dilakukan.
Nah, mengenai soal apakah kemudian diganti atau tidak, itu tadi.
Kalau dia sudah berstatus sebagai tersangka tentu akan diganti.
Tapi kalau sebagai saksi belum.
Tentu orang yang diperiksa KPK sebagai saksi itu divonis bersalah gitu ya.
Atau bisa meningkat menjadi tersangka gitu.
Belum tentu, maksud saya itu belum tentu.
Bisa saja sebagai saksi yang kemudian dimintai keterangan karena ada informasi yang diperlukan.
Isu kocok ulang kabinet di ujung periode pemerintahan Jokowi JK kembali mengemuka.
Beberapa menteri di bawah kabinet Jokowi ikut terseret namanya dalam pusaran kasus korupsi.
Terkait isu tersebut saya sudah ditemani oleh Tama Satria Langkun, peneliti ICW.
Selamat malam, Bang Tama.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga sudah kedatangan Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar.
Mardani. Selamat malam, Bung.
Terima kasih Bang Rey sudah hadir.
Kita mungkin langsung saja tadi Bang Rey, sebelum Bang Rey datang tadi kita sudah sedikit membahas tentang menteri-menteri atau pembantu presiden dalam jeratan korupsi.
Tapi saya juga ingin menyoroti ke Mas Tama dulu sebelum ke Bang Rey.
Nanti ketika menteri ini sudah tersangkut dalam kasus korupsi, salahnya di mana sih sebenarnya?
Dari pemilihan di awal atau memang saat sudah bekerja?
Kalau di pemilihan kan kita lihat dulu 2014 Jokowi sempat ada beberapa nama yang diusulkan ke KPK.
Tapi kemudian ditarik lagi, ada 8 nama kalau tidak salah ya.
Tapi diganti begitu.
Nah, artinya proses tracking ini juga sudah cukup baik begitu.
Atau ada catatan lain dari ICW?
Ya tentu begini, kalau bicara soal kasus korupsi dan pergantian menteri ini menurut saya menjadi variabel yang harus kita jelaskan satu persatu.
Kalau pertama kita bicara soal pergantian menteri, tentu ukurannya banyak.
Pertama, kita harus bicara soal evaluasi.
Karena biar bagaimanapun Pak Jokowi ketika dia tampil dalam proses pemilihan presiden, dia menampilkan dua wajah.
Sebagai orang, sebagai incumbent yang harus mempertanggungjawabkan kinerjanya berikut dengan pembantu-pembantunya, kemudian dia akan menyampaikan visi misi selanjutnya.
Nah, dalam konteks ini tentu saja kita harus mengukur apa yang sudah dikerjakan oleh menteri-menteri.
Kalau kemudian penilaian dari hukum dan pemberantasan korupsi, kita nggak bisa kemudian melihat bahwa apa yang dikerjakan oleh KPK merupakan keberhasilan presiden.
Itu merupakan variable yang berbeda.
Nah, kita harus melihat bagaimana menteri-menteri bekerja.
Kalau bicara soal pemberantasan korupsinya, yang paling pertama tentu tadi kita bicara soal bagaimana misalnya Pak Jokowi melakukan seleksi pejabat publiknya.
Melakukan rekrutmennya, melakukan penetapan kepada menteri-menterinya.
Kalau mau kita lihat beberapa jabatan jabatan krusial yang dekat dengan hukum dan pemberantasan korupsi, misalnya seperti Jaksa Agung.
Pengangkatannya pun juga kita masih mempertanyakan kenapa misalnya orang dari partai politik dia mengisi jabatan jabatan profesional sebagai seorang jaksa agung di Indonesia.
Artinya akan melihat bagaimana sebetulnya konflik kepentingannya ada potensi di sana.
Yang lain misalnya kita melihat bicara soal Kementerian Hukum dan HAM.
Bagaimana misalnya kerjanya Pak Yasona dalam beberapa tahun terakhir.
Bagaimana misalnya dia membereskan soal lapas yang ternyata masih ada korupsi di sana, masih ada yang kena ketangkap oleh KPK dan lain sebagainya.
Bagaimana misalnya pada era era Pak Jokowi terkait dengan kebijakan kebijakan yang berhubungan sama pemberantasan korupsi.
Kita nggak melihat ada revisi undang undang tindak pidana korupsi. Kita nggak melihat apa yang dijanjikan pada saat Nawacita, RUU perampasan aset.
Itu nggak dibahas sama sekali pada periode ini.
Artinya kalau bicara soal menteri hukumnya, ini yang perlu kita pertanyakan.
Bagaimana dia mengimplementasikan gagasan gagasan yang dulu ditawarkan kepada masyarakat.
Nah, ini yang menurut saya harus menjadi variable ukuran.
Baru yang selanjutnya bicara soal integritas.
Bicara soal bagaimana orang orang ini yang kemudian dalam kaitannya dipanggil sebagai saksi.
Apalagi disebutkan namanya dalam fakta persidangan dia menerima uang.
Tentu kalau udah bicara soal fakta persidangan.
ini harus menjadi salah satu
Menjadi salah satu ukuran yang serius buat Pak Jokowi.
Kalau hanya bicara soal saksi, menjelaskan kewenangannya.
Menjelaskan jabatannya seperti yang Pak Johan Budi sampaikan tadi.
Dia sudah dipanggil belum oleh presiden?
Untuk menjelaskan sebagai posisi apa.
Ini menurut saya menjadi salah satu hal penting juga yang harus Pak Jokowi lakukan.
Tanyakan, diperiksa dalam kapasitas sebagai apa?
Bagaimana menjelaskan uang-uang yang disangkakan kepada dia?
Ini yang menurut saya harus diterangkan.
Lebih lanjut nanti kita ngobrol lagi.
Tapi sebelumnya saya ke Bang Rey dulu.
Mungkin tidak ya reshuffle ini dilakukan di akhir masa jabatan Jokowi JK?
Di akhir periode ini dan seberapa efektif kemudian ini bisa membuat citra pemerintahan ini baik begitu?
Kalau efektif dalam kerangka Oktober itu sebetulnya nggak dipikirkan lagi kan.
Karena Oktober, apa namanya, dari katakanlah Juni ke Oktober itu kan sebetulnya.
Beliau tidak perlu lagi membuat sebuah tindakan yang akan memperbaiki citra, menaikkan citra.
Karena pilpres sudah selesai kira kira gitu.
Jadi lebih mempertahankan stabilitas gitu.
Oleh karena itu kita bisa pahami juga misalnya mengapa dilakukan setelah Lebaran, bukan sebelum Lebaran gitu.
Dalam rangka mempertahankan stabilitas ini.
Nah, pasca Lebaran itu kan sebetulnya sudah nggak ada lagi tuntutan tuntutan yang katakanlah seperti hari raya Idul Fitri semacam ini gitu.
Oleh karena itu tidak ada masalah kalau Pak Jokowi misalnya melakukan reshuffle pada waktu itu gitu.
Tapi itu juga sebetulnya sinyal menurut saya untuk membentuk semacam koalisi baru.
Oleh karena itu, kalau misalnya nanti ada wajah wajah baru yang menggantikan reshuffle ini, ada kemungkinan itu menunjukkan kepada dua hal.
Pertama adalah pembentukan koalisi kabinet baru, kira-kira gitu.
Apalagi kalau kemudian Pak Jokowi mengambil nama nama di luar koalisinya yang sekarang ini.
Misalnya begitu ya.
Tapi juga sekaligus sinyal bahwa orang orang yang akan dituduhkan sebagai anggota kabinet baru ini berpotensi untuk melanjutkan tugasnya pada periode berikutnya. Gitu.
Mungkin dalam kerangka itu gitu.
Ada pun kalau sekiranya yang mau dijaga oleh Pak Jokowi itu lebih karena citranya yang dianggap sebagai pemimpin yang membawa perubahan dalam konteks pemberantasan korupsi.
Dalam rangka itulah kemudian mengapa ada semacam tuntutan yang sangat penting bagi Pak Jokowi untuk mengganti atau melakukan reshuffle kepada beberapa orang yang kita belum tahu juga siapa-siapa nantinya, kira-kira gitu.
Cuman besar dugaan kita kemungkinan kepada orang orang yang dikait kaitkan dengan kasus yang beli.
Yang terjadi saat ini di KPK begitu.
Padahal tinggal 3 bulan lagi gitu.
Sebagaimana lazimnya di Indonesia, pergantian kabinet itu akan sangat sulit gitu ya.
Bahkan ketika yang bersangkutan sudah ditetapkan sebagai tersangka pun belum tentu mau diganti.
Oke, oke, kita garis bawahi itu bahwa kemudian belum semudah itu bahwa penggantian atau reshuffle ini meskipun sudah nanti ada penetapan status sebagai tersangka ya.
Dan juga menarik tadi soal apakah kemudian Jokowi juga bisa akan.
Lebih berpotensi mengambil orang orang yang ada di luar koalisinya.
Kita akan bahas lebih lanjut. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Ya, Bang Rey tadi sebelum kita break tadi sudah mengatakan bahwa kemudian ada juga potensi kemudian Presiden Jokowi ini akan.
Menarik orang-orang yang berada di luar partai koalisinya.
Nah, kalau kita amati ya dinamika politik yang berlangsung saat ini, ada beberapa nama yang juga ditengarai merapat begitu.
Sebut sajalah AHY gitu.
Bisa jadi juga Sandiaga Uno mungkin tokoh tokoh yang memang punya potensi untuk mengikuti pemilihan di 2019 nanti 2024 begitu.
Bagaimana Bang Rey melihat ini?
Ya, sangat mungkin kejadian itu, tetapi kalau khususnya ke Pak Sandiaga, saya sih melihatnya enggak ya.
Jadi itu akan tetap ditempatkan di luar ya, karena itu artinya kan dua kesulitan Sandiaga masuk itu.
Pertama beliau orang Gerindra, kedua sebagai mantan wakil presiden gitu.
Sangat tidak elok mantan wakil presiden tiba tiba masuk dalam kabinet ya.
Menurut saya sih Sandiaga juga tidak akan mau. Karena itu sama seperti tanda kutip ya, dia.
Seperti memuramkan masa depan politiknya.
pertaruhan juga buat dia ya
Pertaruhan karena tiba-tiba kok Anda cuma segitu ternyata kata orang kan kira-kira gitu.
Oleh karena itu mungkin dia akan memilih di oposisi.
Tapi AHY punya potensi besar untuk masuk.
Selain tentu saja karena apa namanya ya, kita tahu bahwa AHY sudah melakukan pertemuan dengan Pak Jokowi sebelumnya gitu.
Tapi dalam kerangka untuk tetap memelihara pembincangan publik terhadap AHY, mau tidak mau harus masuk ke dalam struktur ini.
Sebab kalau dia di luar gitu, anggota DPR tidak, ketua partai tidak gitu.
Tahun ke depan dia tidak memiliki satu forum di mana yang diperbincangkan.
Di tengah di mana politik kita membutuhkan betul betul apa yang disebut dengan popularitas gitu.
Nah, oleh karena itu AHY harus menaikkan pamornya, naik ke kursi kabinet.
Memilih mungkin kalau bisa memilih tentu saja ya.
Duduk di kursi yang memungkinkan ia bisa berinteraksi.
Secara umum kepada masyarakat, kira kira gitu.
Dan di situlah yang mau mencoba mengakumulasi kepentingan politiknya gitu.
Tapi itu bukan berarti tidak dibaca oleh kubunya Pak Jokowi tentu saja.
Nah, di sinilah yang namanya politiknya itu gitu loh, Pak.
Mungkin akan ditarik, di mana akan ditempatkan.
Nah, itu akan jadi pertanyaan berikutnya.
Tapi kan kemudian pesta demokrasi selanjutnya kan juga masih berpotensi untuk popularitas seorang AHY misalnya begitu ya.

Kalau itu yang saya sebut.
Kalau sekarang kan beliau tidak ikut jadi caleg ya.
Kedua, tidak juga jadi ketua umum partai gitu ya.
Hanya dimandatkan untuk mengurusi soal pemilu misalnya.
Momen ini nggak ada.
2-4 tahun ke depan gitu.
Oleh karena itu kita agak, saya sendiri misalnya melihatnya di panggung apa yang dipakai oleh AHY untuk terus memaintain popularitasnya di hadapan masyarakat.
Nggak ada modal politik begitu ya?
Tidak ada panggung, tidak ada forum gitu.
Nah, oleh karena itu mau tidak mau harus masuk.
Masuk ke dalam struktur ini yang memungkinkan ia tetap diperbincangkan.
Orang lebih dari itu.
Orang menilai kiprahnya.
Menilai kinerjanya macam macam.
Sebab AHY ini menurut saya kesulitan utamanya itu adalah orang tidak melihat bahwa ia punya semacam prestasi di bidang kenegaraan gitu.
Di luar militer tentu saja kan.
Kenegaraan ini gitu.
Sesuatu yang sangat penting untuk apa namanya ya.
Untuk jadi bahan kapitalisasi politik pada 2024.
Sebab kalau tanpa itu Anda akan lewat.
Anda orang nggak pernah bicarakan tentang modal politik.
Mau apa.
Kemampuan manajerialmu seperti apa.
Kalau ini nggak bisa dijelaskan di 2024.
Anda akan lewat.
Sebab pemilihnya udah beda banget.
Dibandingkan yang sekarang saja.
apalagi tahun dua ribu dua puluh empat
2024 gitu. Apalagi tidak ada panggung ya.
Tidak ada panggung.
Makanya itulah mengapa juga sekarang kita melihat begitu kuatnya.
Kali pertama kelihatan dalam langkah politik Pak SB.
Pak SB itu berani sekali masuk.
Biasanya PSB kan menjaga jarak.
Sebelum ikut dengan Prabowo jaga jarak.
Dengan Pak Jokowi juga jarak jarak.
Akhirnya ketinggalan kan.
Pak Prabowo tidak terlalu menariknya.
Pak Jokowi apalagi tidak menariknya.
Ujung ujungnya masuk ke kubu Pak Prabowo.
Last minute kan sebetulnya ya.
Sebelum penetapan di KPU gitu.
Akibatnya tidak berperan apa apa.
Nah, itu mungkin disadari.
Termasuk di Pilkada DKI Jakarta.
Mungkin problem itu ya atau.
Atau pengalaman itulah yang mulai disadari oleh Pak SBY.
Tidak tepat sebetulnya.
Menunggu di ujung kira kira gitu ya.
Harus dilakukan proses pendekatan dari awal.
Nah, itulah makanya tanpa koordinasi.
Tanpa sepengetahuan kubunya.
Dua dalam hal ini kubunya Pak Prabowo.
Ahy langsung bertemu dengan Pak Jokowi.
Jadi ada pesan juga ya.
Yang disampaikan dengan pertemuan di istana itu ya.
Saya pikir semua orang berpikirnya.
Tentu saja 2024 di luar soal persoalan.
ada orang mengatakan carut maurit pemilih dua ribu enam belas
orang tetap harus melihat dua ribu dua puluh empat
Kalau tadi Bang Rey sudah mengatakan bahwa kemungkinan orang-orang yang berada di luar koalisi Jokowi ini sangat mungkin begitu.
Seberapa besar kemudian keberadaan orang orang ini bisa membawa integritas yang baik khususnya untuk pemberantasan korupsi begitu?
Karena berangkat dari kasus-kasus pembantu presiden yang sekarang sudah masuk dalam pusaran korupsi, tentu lebih hati-hati dong logikanya begitu.
Bagaimana Anda melihat?
Tentu kalau dari ICW sendiri memang kita sedang melakukan evaluasi.
Tapi belum rampung memang.
Kita masih menunggu beberapa input yang harus kita lengkapi.
Pada prinsipnya kita berharap sebetulnya ada evaluasi yang sangat serius di level kementerian.
Karena ini akan menjadi wajah Pak Jokowi beberapa tahun ke depan.
Kalau tadi ya, kita masih menunggu hasil pengumuman Pak Jokowi ya.
Nah, tapi dalam konteks menteri, siapa pun yang menjadi menteri tentu ada variable-variable yang perlu kita perhitungkan.
Variable yang pertama adalah memang akan sangat dilematis ketika itu memang jabatan jabatan politik.
Kita berharap memang ada beberapa pos pos kementerian yang diisi oleh orang orang profesional.
Orang orang yang memang betul betul mumpuni di bidangnya.
Misalnya seperti jabatan Jaksa Agung, Menteri Hukum dan HAM, dan beberapa jabatan-jabatan lainnya.
Sehingga potensi konflik kepentingan dari partai politik, intervensi politik, dan lain sebagainya bisa diminimalisir.
Walaupun kita sadari betul itu jabatan politik.
Nah, ini yang menurut pandangan saya perlu untuk dilakukan.
Yang kedua adalah.
Sebetulnya kalau kita melihat narasi yang dibangun.
Yang ditawarkan oleh Pak Jokowi kepada masyarakat.
Itu ada dua kali.
Nawacita yang pertama dan yang terakhir.
Ini juga harus kita bedah sebagai sebuah gagasan.
Artinya itulah pegangannya Pak Jokowi untuk memimpin beberapa tahun ke depan.
Misalnya dia pernah mengatakan soal memilih pejabat-pejabat.
Mengangkat menteri-menteri itu yang kemudian memang harus ada ukuran integritasnya.
Metode yang pertama baik.
Ditawarkan kepada KPK.
KPK kasih merah, kuning, dan lain sebagainya.
Tapi memang ini nggak semuanya dipertimbangkan oleh presiden.
Nah, ini yang dalam bayangan saya seharusnya pada periode ini Pak Presiden nggak ada beban.
Mungkin kalau periode sebelumnya dia masih punya pertimbangan menjahit koalisi agar di pencalonan berikutnya dia punya kekuatan yang besar.
Tapi sekarang sudah.
Harusnya Pak Jokowi betul-betul fokus mengejar tadi prestasi-prestasi.
Kemudian mengejar capaian-capaian.
Sehingga ketika dia selesai dan tidak bisa lagi menjadi presiden.
Dia betul-betul meninggalkan catatan baik.
Khususnya kalau kita misalnya melihat soal reformasi peradilan dan penegakan hukum.
Karena kalau kita bicara soal sisi yang lainnya.
Ekonomi, apalagi infrastruktur, itu menjadi salah satu unggulannya Pak Jokowi.
Tapi bicara soal peradilan, bicara soal hukum, dalam bayangan saya tidak banyak perkembangan yang bisa kita banggakan.
Menarik juga Bang Rey. Untung ruginya apa ya, Bang Rey?
Kalau kemudian.
Apa namanya, reshuffle ini juga dilakukan dan mengambil orang orang di luar koalisi begitu.
Dan kalaupun juga dilakukan sebelum atau setelah Lebaran bagaimana?
Kalau di luar koalisi ini yang menurut saya agak berat.
Karena bagaimanapun pertama Pak Jokowi membawa banyak sekali gerbong ya.
Yang resmi aja ada 9 partai politik.
Apalagi menambah yang lain ada 10.
Bahkan mungkin 11 kalau PAN juga ikut masuk kan.
Ada 11 partai di situ.
Itu artinya kalau setiap partai saja dapat dua, itu sudah 22 orang.
Anda mau tempatkan lagi sementara jumlah kabinet terbatas sampai 30.
Jadi bayangan saya kabinet ini adalah kabinet partai.
Akan justru sekarang ini jauh lebih banyak partai politiknya dibanding kelompok profesionalnya gitu.
Yang perlu menurut saya dijaga itu cuma satu.
Kalau dalam konteks begini.
Kalaupun akhirnya kemudian diisi pos posnya itu oleh partai politik ya.
Jangan sampai urusan ekonomi diserahkan kepada partai politik.
Jadi pos-pos yang berkaitan dengan ekonomi tetap diserahkan kepada profesional gitu.
Ada ketakutan juga.
Ya tentu saja.
Karena sekarang juga kasusnya sudah terkait dengan partai politik.
Anggota salah satu partai kan.
Nah, itu pertama.
Nah, yang kedua menurut saya adalah harus betul dicari dalam kerangka profesional.
Profesional itu dalam pengertian bukan lagi non partai gitu.
Tapi profesional dalam pengertian memang orang ahli di bidang.
Meskipun dia berangkat dari partai politik.
Jadi itu harus dilakukan oleh Pak Jokowi gitu.
Apalagi sekarang ini kan sebetulnya masih ada yang zigzag ya.
Mana Menko Maritim kok datangnya dari orang ditempatkan seperti Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Tapi komitmen itu kan di 2014 kita sudah mendengar bahwa porsinya akan sama.
Profesional dengan partai begitu.
Tapi kemudian kalau ini berubah lagi.
Kalau sekarang justru enggak.
Nggak ada lagi seperti yang terdahulu.
Bahwa kemungkinan profesionalnya akan lebih banyak.
Dalam pengertian bukan partai gitu.
Sekarang ini justru menurut saya kabinetnya diisi oleh orang orang partai.
Tapi orang orang partainya apa?
Yang profesional gitu.
Jadi sebetulnya profesionalisme partai kira-kira.
Yang akan masuk ke apa namanya ke ruang ruang kabinet ini. Gitu.
Nah, oleh karena itu agak sulit menurut saya.
Membayangkan kabinet Pak Jokowi ini berupa kelompok kelompok profesional.
Saya setuju tadi dengan idenya Bung Tama.
Pada posisi posisi yang dianggap paling strategis.
Sebaiknya tidak lagi langsung diisi oleh katakan seperti jaksa agung gitu.
Tapi sebaliknya kita akan mengatakan.
Pak Jokowi di tengah dia berjanji akan mengisi pos pos tertentu itu di kelompok profesional.
Dia berani kok partai politik masuk ke dalam.
2019 2004 dia nggak ada beban juga.
Dia nggak perlu lagi pencitraan.
Berharap pandangan dari publik gitu.
Bahkan menurut saya.
Ya saya nggak tahu.
Nggak akan ada lagi juga ini namanya pemberian nama ke KPK.
Supaya KPK memberi saran, pandangan.
Beliau akan pilih sendiri.
Mas Tama, akan ada ini baru ya.
Catatan baru nih.
Kalau kemudian profesional parpol yang masuk ke dalam.
Nothing tulusnya Pak Jokowi itu.
Bukan ke partai gitu loh.
Oke.
Nothing to lose-nya itu justru kepada publik.
Tapi dia tetap punya kemauan untuk meninggalkan legasinya ya.
Oleh karena itu pembangunan infrastruktur.
Di dirinya sendiri bersih.
Dia menjaga betul juga kabinetnya yang nggak terkena kasus.
Tapi langkah-langkah apa namanya?
Yang dibayangkan oleh kita ini.
Dia tidak terlalu.
Misalnya kabinet itu diisi oleh non partai gitu.
Dia nggak membutuhkan lagi dalam pengertian dukungan publik.
Dalam pengertian itu.
Kecuali hariannya nanti kan kira-kira.
Mas Tama, singkat saja sedikit.
Apa yang harus diwaspadai ini nanti kalau kemudian reshuffle ini juga akan berlangsung?
Dengan komposisi yang tadi disebutkan oleh Bang Rey.
Kalau betul prediksi Bang Rey kemudian kejadian.
Maka yang pasti publik akan bekerja lebih keras.
Karena beberapa rekan rekan kita.
Atau orang-orang yang berjuang di sisi penegakan hukum.
Ini kan juga dalam kondisi yang sedang distrust sekarang.
Bagaimana dengan munculnya teman-teman yang golput dan lain sebagainya.
Itu kan bentuk ketidakpercayaan.
Padahal dulu mereka adalah orang orang yang memilih Pak Jokowi pada periode yang pertama.
Tapi jadi golput gara-gara nggak ada jawaban.
Nggak ada diperhatikan dan sebagainya.
Kalau kemudian kondisi ini terus dibiarkan.
Maka mereka mereka yang sedang berjuang mencari keadilan pasti akan lebih keras bekerjanya.
Nah, kita sendiri sebetulnya, saya dalam posisi ini sangat berharap.
Kalau bicara soal infrastruktur.
Bicara soal pembangunan ekonomi.
Beberapa tahun terakhir dalam bayangan saya sudah cukup baik.
Tapi kalau bicara soal penegakan hukum.
Ini yang dalam bayangan saya masih banyak yang perlu ditambal.
Yang perlu diperbaiki.
Kita tentu banyak catatan juga sebenarnya.
Tapi karena memang durasi kita tidak mencukupi untuk membahas ini.
Menarik sebenarnya. Menurut saya civil society-nya harus tetap kuat. Oke.
Karena kontrol yang paling utama nanti menurut saya bukan di oposisi.
Karena oposisinya dengan wajah yang seperti sekarang juga negatifnya tinggi.
Tapi elemen civil society kuat, media kuat.
Oke, dan kita tunggu apakah memang sebelum Lebaran atau setelah Lebaran ya.
Bang Rey sudah hadir.
Mas Tama, terima kasih sudah hadir.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali dengan informasi selanjutnya.